Dan pada saat itu informasi yang saya dapatkan bahwa itu tidak terbukti, sehingga
Kemudian saudara tersebut dinyatakan lolos pada proses seleksi calon hakim.
Itu yang pertama. Yang kedua, bagaimana bentuk konkret dengan KPK? Inilah yang kemudian kita
Lakukan koordinasi, komunikasi dengan KPK, tapi tentunya Komisi Yudisial akan menjalankan proses.
pemeriksaan yang akan didahului dengan menggali.
Berbagai informasi dari kronologi, kemudian saksi-saksi, bukti, dan keterlibatan tersangka.
Tersebut. Kemudian tentunya sesuai tugas dan kewenangan Komisi Yudisial, kita akan melakukan.
Pemeriksaan dan apabila cukup bukti dan sebagainya, maka kita akan melakukan persidangan.
Sanksinya masuk kategori berat dengan sanksi pemberhentian dengan tidak hormat, tentunya kita.
Akan menyelenggarakan MKH dengan MA, itu sesuai dengan ketentuan yang berlaku. Ya, baru saja tadi.
Kita saksikan ada konferensi pers terkait oknum Hakim Agung yang ditangkap KPK oleh Komisi Yudisial.